Ya, kalau kita lihat ya, seseorang itu kan, jati diri seseorang itu kan diukur dari konsistensinya.
Terhadap pilihan partai politik, ya, secara normatif memang seseorang itu bebas menentukan pilihannya secara merdeka.
Tetapi rakyat juga akan tahu mana yang kemudian membesarkan, mana yang kemudian menggunakan cara-cara pragmatis demi kekuasaan.
Pak, terkait Berarti PDI mempersilahkan Pak Jokowi.
Terkait isu itu sudah dibicarakan nggak di internal PDIP?
Oh enggak, kita sekarang fokus PDI Perjuangan mengawal suara rakyat.
Dan mencoba memperbaiki berbagai persoalan-persoalan yang muncul ketika demokrasi dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat ini dikebiri demi ambisi kekuasaan.
Bapak waktu ditanya oleh wartawan.
Bapak bisa Pak Jokowi menjadi ketua umum Partai Golkar atau Mas Gibran jadi ketua umum Partai Golkar.
Pak JK mengatakan bisa asal sudah bisa jadi pengurus 5 tahun, pernah ada di organisasi selama 5 tahun.
Tapi kan apa yang nggak bisa diubah di republik ini?
Ya, undang-undang aja dirubah.
Ini ada di ADRT Golkar bahwa harus jadi pengurus 5 tahun baru bisa dicalonkan.
Kan menjadi ketua umum.
Kalau pengurus lain boleh saja.
Ya kalau ada Munas kemudian mengubah ADART kan nggak, itu bisa lolos saja kan Pak?
Seberapa besar Bapak memiliki penciuman bahwa, karena kalau kita bilang Mas Gibran yang sebagai calon wakil presiden berdasarkan quick count saat ini.

Seberapa besar sebenarnya dalam hitung-hitungan politik dibutuhkan Mas Gibran ada di Partai Golkar?
Golkar kan pernah menawarkan sebelum kira-kira bulan Desember ya.
Tapi mau dipakaikan jaket, tapi menolak kan?
Agak malu juga sebenarnya kalau saya orang Golkar ditawarkan tapi ditolak.
Iya. Pak, soal isu Bapak masuk Golkar ada tanggapan khusus nggak? Ada isu Bapak masuk Golkar.
Saya tiap hari masuk istana.

Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.